Kelompok Hamas Palestina menerima rencana gencatan senjata yang dimediasi Qatar dan Mesir.
Meski ada upaya itu, Israel masih menyerang kota Rafah di jalur Gaza pada Senin kemarin.
Penerimaan tiba-tiba Hamas terhadap perjanjian gencatan senjata yang dimediasi Qatar dan Mesir.
Terjadi beberapa jam setelah Israel memerintahkan evakuasi warga Palestina.
Dari lingkungan timur Rafah, Gaza, Palestina.
Diketahui Israel masih menyerang kota Rafah dengan target sasaran kelompok Hamas.
Namun serangan Israel sangat membahayakan bagi warga yang berada di Palestina.
Sekitar 1,4 juta warga yang saat ini masih mengungsi di kota Rafah.
Meskipun ada upaya perdamaian, Perdana Menteri Israel mengatakan
Akan mengirim negosiator untuk melanjutkan pembicaraan mengenai kesepakatan gencatan senjata.